ke informasi lain jelang pembelian umum dua ribu sembilan belas
Belangko KTP elektronik di Tasikmalaya, Jawa Barat kosong.
Belasan ribu pemohon terpaksa hanya mendapatkan surat keterangan pengganti KTP elektronik.
Bahkan ratusan orang harus menginap di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Dan antri sejak dini hari demi mendapatkan pelayanan awal.
Suasana di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa pagi dipadati oleh ratusan pemohon KTP elektronik.
Warga harus antre berjam-jam.
Bahkan, sebagian rela menginap di kantor Dinas Kependudukan Catatan Sipil.
Demi mendapat antrean lebih awal.
Meski sudah antre lama, pemohon KTP elektronik harus kecewa karena pelayanan dihentikan.
Penyebabnya, belangko KTP elektronik dari pusat kosong sejak Senin kemarin.
Pemohon hanya dilayani untuk pembuatan surat keterangan pengganti KTP elektronik.
4.30. Ya. Sudah banyak Pak yang antri? Sudah banyak, sekitar bangsa 200-an adalah. Gitu. Ada yang nginep Pak memang?
Ya, kalau yang

Karena saya datang 4.30 ke sini sudah banyak. Gitu.
Sudah banyak. Setiap 200-an ya adalah.
Itu Bapak mau bikin apa?
Tadinya mau bikin KTP, cuman belangkonya katanya habis, jadi. Tapi Habis.
suket dulu ya
Dulu ya. Suket.
Artis UKN.
Apa
dari jam tiga
dari jam tiga
sudah antri pak
Dari jam 3. Dari jam 3 subuh? Ya.
Udah banyak di ini antrian.
Berdasarkan data Dinas Kependudukan Catatan Sipil.
Pemohon KTP elektronik yang belum merekam mencapai 14.000 lebih.
Jelang pemilihan umum 2019 ini.
Jumlah ini bertambah dari akhir tahun lalu yang hanya 8.000 pemohon KTP elektronik.
Selain mobilitas penduduk, banyaknya kasus kehilangan KTP elektronik hingga KTP.
Rusak jadi penyebab pemohon terus bertambah.
Kabupaten Tasikmalaya sebetulnya sudah merencanakan jauh-jauh.
Ingin memperbaiki pelayanan kepada masyarakat.
Namun kenyataannya ada kami yang dapatkan bahwa memang saat ini kehabisan belangko.
Jadi antara kami dengan Kota Tasikmalaya sudah.
Udah mendingan kabupaten baru hari ini mulai menghentikan kegiatan pelayanan.
Karena memang tidak ada kiriman belangko dari pusatnya.
Jadi bukan berarti hanya pelayanan kabupaten, tapi dari pusatnya tidak ada belangko.
Kekosongan belangko dipastikan masih akan terjadi hingga pekan depan.
Sementara mengantisipasi warga yang antre dan menginap.
Petugas akan menambah meja pelayanan hingga 8 unit.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.